Inda samia batua bemo lagina.
Sakabuwa pada posamatemo.

Sejarah Buton di tanah air.
Secara umum, orang Buton mendiami wilayah kekuasaan Kesultanan Buton.
Yang mencakup Pulau Buton, Pulau Muna, Kepulauan Wakatobi, dan sebagian Pulau Kabaena.
Pulau Buton menjadi pusat pemerintahan Kesultanan Buton kala itu.
Kesultanan Buton ini memang merupakan kerajaan maritim.
Salah satu kerajaan maritim di Nusantara.
Bersama kerajaan-kerajaan lainnya seperti Kerajaan Goa.
Dan lain-lainnya itu merupakan salah satu kerajaan maritim di Nusantara, di Indonesia.
Oleh sebab itu manusia Buton.
Kebanyakan pada masa lalu berpencaharian itu mengarungi laut.
Sejak pertengahan abad ke-14, sebelum menjadi kesultanan,
Kala itu, alat tukar resmi yang digunakan oleh masyarakat Buton.
Berupa selembar kain berukuran sekitar 17 x 8 cm.
Kampua itu adalah mata uang dari akhir-akhir kerajaan.
Sampai pertengahan masa kesultanan.
Itu masih berlaku sebelum berlakunya gulden, uang Belanda.
Itu uang Kampua.
Itu tenunan kain dengan bermacam-macam warna.
Kemudian ada tulisan.
Untuk pejabat-pejabat tinggi kerajaan.
Itu juga berdasarkan nilai.
Itu yang mengukur nilai Kampoa itu.
Tapi nilai kampua yang tertinggi.
Itu nilainya satu gantang jagung.
Satu gantang itu artinya.
nilai satu kampua
kampua itu adalah nilai yang tertinggi
dan nilai satu kampua

Nilai satu kampua.
Masa kejayaan Kampua pupus ketika sistem pemerintahan Buton.
Berganti menjadi kesultanan pada tahun 15.
Sultan Murhum Kaimuddin yang memimpin kerajaan kala itu.
Mengubah sendi-sendi kehidupan masyarakat.
Terutama dalam hal keagamaan.
Peradaban Islam mulai berkembang sejak Kesultanan Buton terbentuk.
Jejaknya terekam dalam naskah kuno beraksara Wolio.
Buton punya huruf tersendiri, Pak. Itu kelebihan.

Analog dari huruf Arab.
Hanya yang jarang kita temukan di Al-Quran.
E, O, P, dan seterusnya.
Buton sudah ada tanda-tanda bacanya.
Itulah keunikannya Buton.
Naskah-naskah kuno peninggalan Kesultanan Buton ditulis oleh para sultan dari tahun ke tahun.
Kebanyakan tulisan-tulisan beraksara Wolio ini bercerita tentang ajaran keagamaan.
Nasihat kebaikan dan budi pekerti yang dikemas dalam bentuk puisi atau syair.
Versi pertama bahwa disebut Weluyo itu asalnya dari Velia.
Belia itu menebas, membuka perkampungan.
Menebas hutan belukar yang bahasa daerahnya.
Ada juga mengartikan bahwa Wolio itu berasal dari kata
Karena orangnya yang pertama itu yang huni Wolio itu adalah para waliullah.
Aksara Wolio menjadi bukti sejarah bahwa suku Wolio adalah salah satu suku tertua di daratan Buton.
Meski secara de facto tidak pernah dijajah oleh bangsa asing.
Namun nama Kesultanan Buton dikenal hingga ke berbagai belahan dunia.
Bau-Bau menjadi pelabuhan persinggahan para pedagang dari Cina, Arab, dan Eropa.
Yang membawa rempah-rempah dari Maluku.
Hampir 23 hektar dengan panjang 2,7 km ini.
Menjadi saksi bisu kekuatan maritim Kesultanan Buton.
Benteng ini dibangun oleh masyarakat selama 10 tahun.
Dan berhasil rampung pada masa kepemimpinan Sultan Labuke tahun 16.
Eksistensinya mampu menjadi pertahanan wilayah kesultanan dari bajak laut.
Meski era kesultanan telah berakhir pada tahun
Buton masih memiliki setumpuk adat tua yang diwariskan secara turun-temurun.
Lahirnya si Beto Ambari ini.
Karena lahirnya sering sakit-sakitan.
Pada saat sakit-sakitan ini.
Diadakan kegiatan dole-dole.
Meski sudah tak berbentuk kesultanan lagi,
Masyarakat Buton masih memegang teguh tradisi warisan leluhur.
Ada setumpuk adat tua yang dilestarikan oleh penduduk di Pulau Buton.
Di antaranya, tradisi.
Yang mengiring pertumbuhan anak-anak hingga usia dewasa.

Takut kalau.
Tradisi unik yang dimiliki oleh sebagian suku di Buton ini.
Diperuntukkan bagi anak laki-laki dan perempuan di bawah usia 5 tahun.
Ini adalah waktu yang tepat untuk anak bungsunya.
Namun, kali ini imunisasi yang akan diberikan bukan berupa vaksin.
Bentuk imunisasi yang akan dijalani anak berusia 1,5 tahun ini.
Adalah imunisasi alami.
Suku-suku di Buton menyebutnya dole-dole. Kalau dia tidak ambil itu, kadang dia kudis-kudis anak-anak, sembarang ngomong, sembarang beras.
Kencing, sakit-sakitan. Nah, itu kecuali diambilkan itu.
Tapi pas juga setelahnya selesai ambil dole-dole itu.
Ritual Dole-Dole dipimpin oleh seorang bisa.
Sebutan untuk pemangku adat perempuan di Buton.
Seorang bisa diangkat dan ditunjuk oleh tokoh adat.
Syaratnya, ia harus memahami dan menguasai tatanan adat.
Serta doa-doa dalam ritual ini.
Anak-anak jangan terlalu banyak menangis.
Biasanya itu adatnya Dole-Dole ini.
Anak-anak supaya tidak bisa kencing-kencing di celana.
Sering kencing celana.
Supaya dia bisa pintar bicara.
Apa pun yang dia lakukan.
Tak jarang anak menangis saat mengikuti ritual ini.
Dole-dole pertama kali dilakukan oleh Pangeran Betoambari.
Putra Raja Sipanjonga.
Salah satu perintis kerajaan Buton berabad-abad silam.
setelah berjalan ke jawa barat
Ya, asal usul tadi itu.
Asal usulnya dole-dole itu dari.
Lahirnya si Beto Ambari ini.
Karena lahirnya sering sakit-sakitan.
Pada saat sakit-sakitan ini.
Diadakan kegiatan dole-dole.
Namanya Betoambari.
Dilaksanakan dole-dole pada saat itu.
Beberapa saat kemudian.
Si Betoambari ini.
Sakitnya itu makin berkurang.
Tak semua penduduk Buton melakukan tradisi ini.
Bagi anak-anak keturunan suku Wolio.
Itu mesti diambilkan itu.
Itu anunya itu.
Aturannya dole-dolenya itu.
Kalau yang kena.
Tapi ada juga yang tidak.
Kan tidak semuanya juga itu.
Kecuali turunannya juga.
Yang pedol-dole itu.
Ada juga yang tidak ambil itu.
Karena kan mereka tidak pakai.
Karena sudah sehat atau apa?
Tapi memang dari orang tuanya.
Mereka tidak pakai.
Dia tidak ambilkan itu aturan itu.
Tapi ada yang pakai.
Seperti kita ini.
Artinya aturan itu dari orang tua.
Meski secara medis.
Kaitan dole-dole dengan kesehatan anak.
Namun penduduk Buton.
Imunisasi alami ini.
Ampuh menangkal berbagai penyakit.
Supaya kesehatannya lebih baik lagi.
Saya kan kalau tumbuh gigi kan.
Selalu sakit, batuk, panas.
Itu kan di Kodolo itu kan.
Sambil dikasih doa, diurut juga.
Sama orang tua.
Ibu percaya itu?
Iya, saya percaya saja.
Buton masih memiliki adat tua lainnya.
Ritual yang diperuntukkan khusus bagi gadis remaja.
Yang telah akil balik.
Sebuah tradisi sebagai tanda pendewasaan.
Sudah memantapkan dirinya.
Sebuah tradisi penanda transisi.
Bagi seorang remaja atau kabua-bua.
Menjadi perempuan dewasa.
Sambil membawa wadah berupa baskom,
Bersama ibunya, Anissa.
Remaja berusia 13 tahun ini.
Menuju sebuah rumah.
Di Kelurahan Wakoko,
Kecamatan Pasarwajo.
Kabupaten Buton, Sulawesi Tenggara.
Di rumah inilah.
Ia akan dipingit beberapa hari.
kecil kecilan orang memiliki tradisi
untuk menyimpan tali pusar bayi
yang baru lahir di dalam kelapa
memiliki tradisi menyimpan tali pusar bayi.
Yang baru lahir di dalam kelapa.
Dalam ritual ini,
Kelapa yang diikat benang.
Dimaknai sebagai persiapan remaja yang dipingit.
Akan terlahir kembali.
Menjadi seorang dewasa.
Ada pula sebutir telur.
Sebagai simbol perempuan.
Dan 2 siung bawang merah.
Sebagai simbol suami istri.
Diselipkan pada bawang.
Dan membina rumah tangga.
Akan disimpan di dalam kamar.
Tempat para kabua-bua dipingit.
Selama 4 hari 4 malam.
Nur Hafiza akan berada di dalam kamar.
Bersama 13 gadis remaja lain.
Yang mengikuti tradisi serupa.
Selama Posuo berlangsung.
Kamar di ruangan ini.
Bagi kaum lelaki.
Di situ dekat lensa.
kamar di ruangan ini
bagi kaum lelaki
Jalan, jalan, jalan.
Makan.
bagi kaum lelaki
negara ini juga berguna dengan
Selama pingitan, para ibu sibuk menyiapkan berbagai kebutuhan anak-anak gadisnya.
Kunyit menjadi bahan alami penting yang selalu digunakan.
Sebagai kosmetik tradisional.
Kunyit bercabang dua diyakini menjadi bahan perawatan kecantikan terbaik.
Bagi Kabua-bua yang menjalani tradisi Posuo.
Malam pertama tiba.
Waktunya para ibu memberikan anak-anaknya bedak merah yang terbuat dari kunyit dan kapur.
Bahan sederhana ini diracik.
Bila mereka menggunakan bahan yang lain.
Kulitnya kalau tidak pakai kesumis.
Bedak merah berbahan kunyit dan kapur ini dioleskan di wajah dan sekujur tubuh.
Bedak ini dibiarkan mengering dan akan digunakan oleh Nur Hafizah dan gadis lainnya hingga malam kedua.
Setiap malam selama Posuo, para orang tua mengunjungi anak-anak mereka di kamar ini.
Ya, standby untuk datang tiap hari.
Ke sini untuk menjenguk dia.
Terus malam juga seperti itu, dari pagi sampai sore kadang.
Terus malam, pulangnya tengah malam untuk jenguk mereka di sini, melihat keadaannya seperti apa.
Selama dipingit, Kabua-bua dibimbing oleh seorang bisa melalui petuahnya. Jadi ana morubo pitujung kumu.
Proses pingitan inilah yang membawa mereka menuju pendewasaan.
Langit kembali terang.
Ini adalah hari ketiga pingitan.
Para ibu masih sibuk menyiapkan bedak untuk anak-anaknya.
Kali ini bedak berganti warna menjadi putih.
Bahannya adalah beras.
Sementara yang lainnya sibuk menyiapkan makanan.
Semua kegiatan Kabua-bua hanya dilakukan di dalam kamar, termasuk makan.
Mereka tidak diperbolehkan keluar kamar hingga pingitan berakhir.
Bagi siapa pun yang melanggar, diyakini akan mengalami hal buruk.
Melanggar aturan itu banyak.
Maksudnya kadang sudah salah jalan.
Artinya tidak beres itu anak.
Ada saja dia punya tantangannya.
Seperti apa, Bu?
Seperti orang sudah tidak benar dia jalan kiri kanan.
Seperti anak juga itu gila-gila.
Tapi banyak-banyak yang gila.
Kalau melanggar aturan.
Itu makanya orang tua dia kasih tahu.
Eh, jangan main-main ya.
Ini yang ditakutkan orang tua.
Begitu takutnya orang.
Semoga mereka itu kan ini gadis yang di Posuo.
Supaya mereka itu tujuannya supaya artinya mereka itu mendapatkan.
Tidak lamalah mendapatkan jodoh yang baik.
Usai dikukuhkan menjadi Kalambe, mereka merayakannya bersama dengan Kalambe dari kampung lainnya.
Sedikitnya ada 200 orang Kalambe yang datang dalam perayaan Posuo ini.
Mereka dikumpulkan dalam sebuah pagelaran bertajuk Festival Budaya Tua Buton.
Tradisi makan bersama atau pakande-kande menjadi penutup upacara Posuo.
Berakhirnya Posuo menandakan para Kalambe ini memasuki babak baru dalam hidupnya sebagai perempuan dewasa.
Tidak terlalu beban, soalnya harus menjaga sikap dan lebih teladan dan lebih sopan.
Senang sekali sudah bisa dinobatkan sebagai.
Wanita yang sudah berdewasa dan tidak memiliki sifat yang kekanak-kanakan lagi.
Sangat senang sekali karena saya telah menjadi wanita dewasa.
Dan saya harus memberikan contoh-contoh yang baik kepada teman-teman saya.
saya harus menaati perintah orang tua saya dan harus memberi contoh yang baik buat teman teman saya

Posuo adalah ritual yang tak boleh dilewatkan oleh para perempuan di Buton.
Suku Cia-Cia di Wabula menyebut pingitan dengan istilah tondaah.
Hanya perempuan yang telah menjalani pingitan yang dibolehkan menikah.
Warga Wabula memegang teguh adat istiadat.
Sebuah pesta pernikahan di Desa Wabula, Kecamatan Wabula, Kabupaten Buton ini misalnya.
Tari Cungka digelar sebagai penutup pesta perkawinan.
Adat Buton. Seluruh perangkat adat laki-laki mengawali tarian ini.
Namanya Cungka Mohane.
Setelahnya, cungka dilakukan oleh para perempuan.
Tarian ini disebut Cungka Mowine.
Para perempuan ini menari dengan iringan musik khas disaksikan keluarga dan kerabatnya.
Mereka memegang selendang, mengikuti irama.
Semua menari penuh sukacita.
Adat tua Buton pun terus terjaga.